Akhirnya nih netizen termasuk para ahli banyak yang berkomentar di lini masa bahwa ternyata oh banyak loh CEO perusahaan teknologi melakukan kebodohan yang sama.
Berpikir bahwa perilaku manusia dan inovasi masif yang berkembang di masa pandemi akan berlanjut selamanya.
Sekarang justru puluhan ribu karyawan terbaru dari Meta bahkan ya harus jadi korbannya.
Kita bahas soal badai PHK pada perusahaan teknologi raksasa bersama dengan Heru Sutadi, Direktur Eksekutif Indonesia ICT Institute.
Pak Heru, selamat malam.
Selamat malam Puspa, apa kabar?
Kabar baik. Pak Heru, pertanyaan pertama saya harus tanya soal netizen.
Anda setuju nggak dengan ungkapan atau anggapan dari netizen, banyak orang yang bilang di lini masa kalau kesalahan terbesar para CEO teknologi.
Adalah berpikir bahwa gadget minded.
Sebagian besar orang move on gitu atau move online di masa pandemi ini akan bertahan selamanya?
Ya memang bisa dikatakan demikian ya, bahwa netizen kan maha benar.
Jadi memang ini perubahan yang cukup menarik.
Di satu sisi kita mengalami bonus digital ketika kita memasuki masa pandemi gitu ya.
Karena begitu banyak orang yang melakukan transformasi ke era digital, tapi memang diakui atau tidak.
Tidak semua layanan digital itu.
moncer di masa pandemi gitu ya.
Jadi katakanlah e-health dia cukup bagus perannya.
Kemudian juga aplikasi-aplikasi conference, meeting gitu ini juga meningkat ya.
Sementara di sisi lain juga ada yang mungkin juga harus terpuruk karena betapapun juga sekarang ini kalau kita lihat dari secara global itu investasi di dunia untuk startup ini juga kian mengecil gitu ya.
Bahkan juga mengurangi investasi.
Jadi yang banyak itu sekarang startup-startup didorong untuk bagaimana mereka melakukan.
Melakukan IPO.
Tadinya kan fenomena pengurangan karyawan atau PHK ini kan banyak terjadi di Indonesia.
Ketika ini terjadi di Meta, di Facebook yang perusahaan besar.
Ini merupakan satu fenomena tersendiri gitu ya, bahwa ke depannya perusahaan-perusahaan yang besar segitu aja bisa melakukan PHK.
Kita juga di Indonesia harus antisipasi dan waspada akan perubahan dinamika masyarakat terkait dengan penggunaan aplikasi, penggunaan gadget gitu ya.
Tapi kalau salah satu faktornya adalah karena adanya pengembangan.

Orang masyarakat behaviornya belum siap dengan ini. Resiko.
Harusnya sudah diketahui oleh Facebook. Tapi mungkin.
Bisa dibagikan resiko apa sih yang memicu akhirnya ada 11.000 karyawan nih yang akhirnya harus dirumahkan?
Ya, kalau di satu sisi mereka mengatakan bahwa ini akibat mereka fokus ke metaverse gitu ya.
Mungkin bisa benar bisa enggak.
Tapi kalau kita lihat memang Facebook kan lebih di depan dalam pengembangan metaverse. Tapi kan.
Hasilnya sampai sekarang juga belum terlihat apa sih metaverse yang ingin mereka kembangkan sesungguhnya gitu.
Sementara banyak perusahaan lain juga mengembangkan metaverse.
Kalau kita lihat sekarang ini kan iklan di media sosial, termasuk juga mungkin di Facebook, di Instagram ini mulai mengecil kalau kita lihat ya.
Walaupun di Instagram itu yang banyak mendapat iklan atau endorse-nya mungkin artis-artis atau tokoh selebgram segala macam gitu ya.
Tapi bagi perusahaannya tidak begitu besar.
Kemudian juga selain itu kan sekarang ini kita juga bersiap siap untuk menghadapi krisis 2022.
Walaupun kita belum tahu nih akan seberapa besar dampaknya, seberapa gelap nanti 2020.
Tapi banyak negara-negara di Eropa, di Amerika, mereka udah mulai bersiap karena betapapun akan ada penurunan pertumbuhan ekonomi.
Kemudian juga penurunan dalam hal daya beli segala macam gitu.
Yang mungkin juga nanti akan berdampak terhadap perusahaan-perusahaan media sosial termasuk Meta gitu ya.
Pak Heru, secara bisnis teknologi, mungkin yang nggak habis pikir bagaimana kemudian eksekutif teknologi top seperti Mark Zuckerberg yang kita asumsikan ya.
Pemimpin bisnis yang cerdas dalam mengelola tumpukan data berharga termasuk data-data periklanan, justru dianggap salah membaca situasi saat ini sampai akhirnya harus tadi banyak.

Memang situasi ini kan susah diprediksi. Katakanlah kan kita tidak membayangkan kemarin ada serangan.

Mungkin juga berdampak tadinya hanya mungkin bermain saling mengunci, sekarang mungkin bisa jadi merugikan salah satu pihak gitu ya.
Terutama misalnya masalah energi, masalah bahan bakar, masalah investasi gitu ya.
Sehingga mungkin bisa jadi ada ya semacam Mark juga mungkin bisa jadi salah prediksi terhadap ke depan seperti apa.
Tapi kalau kita lihat ya di tiap prospektus atau laporan tahunan seperti Meta, biasanya mereka juga membuat atau menyampaikan klausul bahwa.
Jumlah pengguna Facebook, iklan segala macam bisa bertambah atau berkurang gitu loh.
Jadi mungkin ini merupakan juga saat mereka juga untuk efisiensi sambil bebenah diri untuk bisa maju ke depan dengan lebih baik lagi tentunya gitu ya.
Oke, usai Meta, ada isu bahwa salah satu perusahaan teknologi raksasa di Indonesia, Goto, juga berencana untuk memutus hubungan kerja karyawannya cukup banyak.
Ini dampak dari apa? Dampak dari memang.
Gelombang badai PHK di perusahaan teknologi yang sangat besar, inflasi dan ekonomi ini atau seperti apa, Pak Heru?
Ya, secara internasional banyak orang mengatakan winter is coming gitu.
Jadi masa-masa sulit ini akan datang nih, termasuk untuk perusahaan teknologi.
Sebenarnya GoTo ini mungkin agak terlambat kalau misalnya melakukan efisiensi gitu ya.
Dalam kata positif karena beberapa perusahaan teknologi aplikasi juga mulai juga kemarin udah mulai melakukan efisiensi.
PHK, termasuk juga banyak yang bangkrut juga gitu ya.
Sehingga kalau melakukan efisiensi pemutusan hubungan kerja, ya mungkin ini juga untuk mengurangi bagaimana beban dari perusahaan.
Karena tadi orang melihat bahwa ketika terjadi perubahan ekonomi masyarakat, daya beli menurun, tentunya juga orang menggunakan layanan aplikasi, membeli melalui aplikasi segala macam juga akan menurun.
Cuman memang dampaknya akan berbeda-beda.
Bagi perusahaan startup yang baru membangun tentu ini akan sangat berat gitu ya, karena investasi dari luar sudah tidak didapat.
Kemudian juga untuk mengakuisisi pengguna di Indonesia ini kan berat.
Sekitar 100 sampai 150 ribu per pengguna, belum menjaga loyalitas pelanggan gitu ya.
Dan dengan efisiensi juga sekarang kan banyak misalnya perusahaan ride hailing atau GrabFood, GoFood juga mengurangi promo-promo gitu ya.
Sehingga promo-promo dikurangi, masyarakat juga merasa waduh ada yang berkurang gitu.
Ya, yang mungkin meningkat segala macam.

Mengurangi daya beli masyarakat juga, minat masyarakat untuk membeli menggunakan aplikasi, bahkan bisa langsung membeli ke tempatnya yang berjualan.
Nah, ini perubahan perubahan ini yang mungkin juga memiliki dampak terhadap bagaimana startup di Indonesia itu juga berkembang.
Termasuk tadi investasi asing yang juga makin sulit didapatkan itu.
Nah, kalau investasi asingnya makin sulit, bagaimana kemudian para startup-startup yang mungkin rintisan yang masih memulai begitu sejak pandemi dianggap semua
Online, akhirnya memulailah rintisan teknologinya.
Harus bisa bertahan sampai yang kita nggak tahu ini kapan bisa selesai.
Jadi yang pertama tentu kita perlu melihat mana aplikasi atau layanan yang mungkin dibutuhkan, benar-benar dibutuhkan masyarakat.
Kita memiliki satu nilai tambah yang berbeda dari aplikasi yang sudah ada lainnya.
Kemudian ya kita juga melakukan efisiensi nih.
Kalau sebelumnya kan gaji-gaji di startup itu sangat besar, fasilitas mewah, kita bisa makan apa segala macam di perusahaan.
Mungkin ke depannya juga bisa jadi dikurangi gitu ya.
Kemudian ketiga juga ya tentunya kalau misalnya investasi dari luar itu berkurang ya memang IPO atau melantai di bursa ini merupakan salah satu pilihan gitu ya.
Dan ini kan banyak didorong.
Jadi karena banyak investasi yang mulai dikurangi, banyak perusahaan dalam negeri juga mulai melakukan IPO di bursa saham gitu.
Merupakan salah satu cara untuk mendapatkan ya fresh money lah mengembangkan startup mereka gitu.
Baik, baik. Setelah Twitter, Microsoft, Amazon.
Nanti kita lihat bagaimana perkembangan di industri atau perusahaan teknologi raksasa.
Khususnya bisa menimbulkan kembali geliat agar ekonomi ini tetap terjaga begitu ya dalam situasi seperti ini.
Pak Heru Sutadi, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami malam ini di CNN Indonesia Connected.